Bantuin Abah. Lihat tuh, masih banyak yang belum beres kan?
Barangkali Abah butuh bantuan aku.
Allahu Akbar dong.
Kamu teh bukannya beres-beresin atuh dong.
Udahan dulu deh kayaknya.
Dengar suara mama gitu.
aduh banyak lagi
Telepon-teleponan sama siapa?
Orang Meli tadi sendirian di sini.
Dari tadi mama dengar kamu.
Gitu.
gimana cara ini bisa membunuhmu
HP gak punya, apa gak punya.
Kenapa ini disimpan sama mama?
Ih, dengar suara gaib tuh, Pak.
Iya.
udah kebara aja dulu ma
Coba Mama bertapa.
Mungkin mama kurang tidur atau apa gitu, Ma.
Mungkin makannya kurang banyak.
Tapi suara siapa itu tadi ya?
Boy, hari ini kamu boleh pulang.
Karena keadaan kamu sudah membaik.
Alhamdulillah, makasih ya dok ya.
Ya, giliran gue udah bisa pulang.
Nyokap sama bokap gue belum datang.
gak ada yang angkat ma
Eh, Neng, Neng, Neng. Ya.
Jaga jarak aman sih teh.
Ah, kecewa.

aduh ya ya
Punten.
aduh ya ya
aduh ya ya
aduh ya ya
aduh ya ya
aduh ya ya
aduh ya ya
aduh ya ya
aduh ya ya
Oh iya benar.
Tapi si Boy ini emang hebat kemarin teh.
Bangga saya juga.
Dua anak ini.
Tadi datang ke sini tuh jam berapa?
Kenapa mesti nanya Boy sih?
Ya harus tahu, siapa tahu.
Kamu berdua bohong.
Puputaran dulu.
Abah masih gejemen.
Bukan suuzon, Neng.
Abah itu juga pernah muda.
Kemot dengar.
Abah tahu trik-trik anak muda.
Anak muda dan anak geng motor zaman sekarang itu.
Sama zaman dulu.
Tapi kalau gitu berarti mungkin Abah dulu.
Suka ngibulin orang tua ya.
Gak pernah salah.
Neng. Abah.
neng abah tuh
Bawah.
neng abah tuh
tunggu aja di bawah

Kan Abah udah ngeliat.
Si Boy masih hidup, masih bunyi tadi juga.
Tadi sih saya lihat mereka lagi pegangan tangan tuh di situ.
Oh, benar ya.
Aja ketawa-ketawa.
Kalau benar nggak.
Abah nunggu di bawah.
Bah, bah, ini berdua, Bah.
Lihat sendiri kan?
Udah, lu sabar aja.
Eh, keburu ngamuk loh.
Yaudah, kita jalan.
Ya udah deh, jalan.
Eh, jangan deketan, 2 meter.
Hari kamu mau pulang aja lah.
Ya, nggak usah ikut ke ruko.
Saya tetap ikut Abah ke ruko dulu ya.
Bantuin Abah beres-beres.
Kan bengkel belum selesai.
Saya tidak butuh.
Ya, kamu pulang aja ya.
Pakai nanya lagi kenapa?
Adriana tidak mau tinggal di rumah ini dan semua itu gara-gara kamu.
Itu mah urusan dia, Pi.
Aku kan gak pernah ngusir dia.
Dianya aja yang mau pergi kan?
Kamu deh yang harus minta maaf sama dia.
Tapi aku tuh gak salah. Kenapa aku harus minta maaf sama dia?
Kamu mukul Adriana, gak salah.
Terus kamu mau cari alasan apa lagi?
Gak sengaja tapi bikin memar Adriana.
Papi gak mau tahu.
Kamu harus minta maaf sama Adriana.
Kalau tidak, semester depan.
Kamu akan papi masukkan ke sekolah asrama.
Dan Papi akan pergi dari rumah ini.
Ke rumahnya Adriana.
Tapi mau tinggal di rumah.
Papi akan pindah ke rumah barunya Adriana.
Adriana kan baru dibeli rumah kan yang 2 M itu.
Sekarang rumah baru lagi.
Dan itu semua gara-gara kamu.
Semua gara-gara kamu.
Kamu tahu nggak?
Kalau kemarin ini.
Adriana tinggal di kontrakan ya.
Yang jelek banget.
Yang kumuh banget.
Tega dia tinggal seperti itu.
Makanya Papi berikan dia rumah yang baru.
Itu pilihan dia, Pi.
Dia yang mau pergi.
Aku gak pernah ngusir dia.
Kamu cuma punya dua pilihan.
Kamu minta maaf sama Adriana dan ikut sama papi pindah ke rumah Adriana yang baru.
Terpaksa, Papi akan masukkan kamu sekolah asrama.
Adriana.

dengan kondisirnya yang sakit
San kemot ngomong sama kamu teh. Ngapain ke sini? Udah dibilangin sama saya.
Nggak usah ikut ke sini. Ya, Abah. Kan tadi mau dibilang mau bantuin Abah. Lihat tuh, masih.
Banyak yang belum beres kan? Barangkali Abah butuh bantuan aku. Nggak perlu.